Langkah pemerintah untuk mengakses rekening perbankan yang bersaldo di atas 200 juta rupiah tampaknya akan berjalan mulus.
Sebab jumlah rekening yang bersaldo di atas 200 juta rupiah ternyata tidak begitu besar.
Kita lihat bersama.
Lembaga Penjamin Simpanan mencatat jumlah rekening yang mempunyai saldo di atas 200 juta per April 2017 lalu.
Jumlah rekening yang mempunyai saldo di atas 200 juta rupiah sekitar 2
Sementara jumlah rekening yang terbesar mempunyai saldo di bawah angka 100 juta rupiah.
Angkanya mencapai lebih dari 200 juta di rekening seluruh bank dan ini semua masuk dalam penjaminan LPS.